Entah gimana, entah kenapa, tahu-tahu mama pulang.
Penuh rasa sabar meski sakit.
Dan sejak saat itu.
Mama nggak pernah tersenyum.
Even aku nggak tahu dia pergi ke mana waktu itu.
Yaudah yuk, kita cari.
Sana. Ayo, Kak. Oh, sorry Mas, lihat.

tadi dia ada di situ
Sorry, Pak.
Lihat cewek tingginya segini terus rambutnya panjangnya segini nggak, Pak?
nggak pernah nanya

Lu ngapain di sini?
Terus kebetulan ya gue ketemu lo.

dikusir dari rumah yg hilang
Bang.
Soalnya nyokap gue cuma buat kesalahan sedikit.
Istirahat di sini.
Ayo. Eh, si Rambo mana?
Tadi sih kepisah sama kita, Kak.
Oh gitu. Ya udah deh.
Tante, ini rumah kita semua.
Ya, Tante boleh kok sama Lia untuk sementara tinggal di sini.
Ya emang sih rumahnya nggak begitu bagus.
Tapi ya layak untuk ditinggalin kok, Tante.
Maaf ya, Li. Aku nggak ngebawa kamu ke rumahku soalnya.
Ya pokoknya maaf deh aku nggak bisa bawa kalian berdua ke rumahku.
Nggak apa-apa kok, Nak. Ini juga udah lebih dari cukup.
Kami makasih banget.
Kalau nggak ada kamu, nggak tahu deh kami jadinya gimana.
Iya, Dri. Makasih banget ya.
Ternyata gue salah sangka.
Walaupun lu galak.
Tapi ternyata baik juga ya.
Apa? Jadi sekarang lo tinggal di tempat penampungan anak jalanan gitu?
Gimana kalau misalkan lo tinggal di rumah gue aja?
Gue kan tahu nyokap lo keras kayak gitu orangnya.
Ya mendingan gue tinggal di tempat penampungan anak aja.
Lagian anaknya juga lucu-lucu kok, Mer.
Nyokap gue jadi gak kesepian.
Oh iya, Mercy.
Lo kan udah kenal sama Gilang dari kecil.
Sebenarnya lo tuh tahu nggak sih nyokapnya Gilang tuh kenapa?
Nyokapnya Gilang itu emang dari dulu tuh aneh banget.
Dia tuh suka muram, terus sedih terus.
Nggak pernah keluar rumah lagi.
Jangankan gue.
Gilang aja yang anaknya sendiri.
Tapi yang pasti ya, yang gue tahu.
Dan dia itu berharap supaya nyokapnya itu bisa tersenyum lagi.
Pasti sekarang Gilang tuh sedih banget ya.
Gue jadi tambah gak enak sama Gilang.
Gak usah sedih kayak gitu.
Sebentar lagi mamanya Gilang pasti balik ke rumahnya.
Tante, si Lia ke mana sih?
Jam segini udah nggak ada di rumah.
Keluyuran mulu kayaknya.
Dia lagi pergi sama Mercy sama Ayu.
Kamu kenapa sih nyariin Lia terus?
Tante, tante kalau ngomong tuh.
Jangan sembarangan dong, Tan.
Lagian juga saya nggak mungkin lah suka sama Lia.
Kalau marahnya berlebihan gitu.
Tandanya bener-bener suka tuh.
Ikut sama anak-anak dulu deh.
Laper banget dah.
Aku nggak bisa berhenti mikirin Gilang.
Aku ngerasa bersalah banget.
Gila lu parah banget lu ya.
gilang lu parah banget ya
Yaudah, gue buat ini.
Au. Aduh, pelan, pelan, pelan, pelan, pelan.
Emang perasaan gue lagi kacau banget.
Gue kan lagi ada masalah sama Gilang.
Jadi gara-gara salah paham.
Gue sama ibu gak serumah lagi sama dia.
Ya ampun, Lili.
Gue kasih tahu ke lo.
Kesalahpahaman tuh biasa, sepele.
Lu santai aja, gak usah mikirin gitu.
Itu juga bisa baik lagi, bisa dibenerin kok, Li.
Lagian Lia.
Cocok gitu kok ya.
Ntar kan gue gak ada saingan buat dapetin Mercy.
aku mau ngomong sama kamu boleh gak
Panjang umur nih.
Lu berdua ngomong ya, lu berdua ngomong ya.
Sekarang gue cabut.
Kan kalau berdua ntar bisa akrab, bisa lebih dekat, bisa lebih syahdu.
Ntar bisa jadian deh.
Udah cabut ya.
Aduh, kasihan banget mereka.
Aku ke sana deh, nunjukin cara nawarin jasa.
Aku mau minta.
Aku mau minta maaf karena aku nggak bisa belain kamu waktu kamu diusir sama Eyang.
Kamu baik banget sih.
Aku yang bikin mama kamu kabur.
Tapi kamu malah minta maaf cuma karena aku diusir.
Justru aku yang minta maaf kali, Lang.
Kan gara-gara salah paham, ibu aku udah buat mama kamu kabur dari rumah.
Emang sebenarnya ibu kamu tuh kenapa sih, Lang?
Aku juga nggak tahu, Li.
Dari aku kecil mama aku tuh emang aneh.
Malah dia dulu pernah kabur.
Sengaja Mama kurung kamu di kamar ini.
Supaya kamu tidak berbuat yang macam-macam dan tidak bisa ke mana-mana.
Mama harus pergi.
Kamu sekarang juga cepat-cepat cari mamanya Gilang sampai dapat dan bawa dia segera kemari.
On the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a day.